Udah biarin aja.
Biarkan dia berpikir dan menenangkan diri.
Nanti kalau kita desak dia terus, dia malah nolak.
Terus sama Reno juga?
Iya, tadi aku ajakin.
Terus di jalan ketemu sama.
Kalian ngobrol aja dulu.
Aku sama anak-anak biar masuk duluan ya.
Lebih baik kamu pulang aja.
Kamu kan pasti udah capek jalan-jalan.
Kamu menginginkan aku bertahan kan?
Bertahan sampai anak di dalam kandungan.
Aku kangen banget sama.
Ya, kamu sabar aja dulu.
Nanti kan suatu saat.
Kamu juga bisa berkumpul lagi sama Syifa.
Lebih baik kamu pulang dulu aja ya. Kalau Afif di sini terus,

Ya udah kalau gitu.
Kamu jangan nakal.
Jangan buat mama jadi repot.
Sehat-sehat ya selalu ya.
I love you. Love you too. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Papa nggak sempat kerjain kencana kita.
Papa sibuk banget sih.
Kenzo, kamu tenang aja.
Papa udah tahu kok, Papa harus ngapain.
Papa udah undang Om Afif dateng kan?
Sekarang Alika dan Kenzo bener-bener udah deket.
Sama Afif.
Sampai mikirin Afif segala.
Pak, tapi itu kan rahasia.
Tante Bella nggak boleh tahu, Pa.
Ih, ini anak-anak papa jadi pada bawel ya.
Papa udah ngerti papa harus ngapain.
Papa janji, Papa gak akan bilang Tante Bella.
Papa kerja dulu ya.
Kenzo, kita telepon Om Afif yuk buat mastiin.
Aku tahu Om gak akan lupa ulang tahunnya Tante Bella.
Tapi aku mau ingetin lagi.
Nanti Om dateng ya.
Iya, Om pasti datang ya.
Yuk, kita berangkat. Yuk.
Dia sengaja datang ke sini.
Dia juga tahu kalau aku mengandung anaknya.
Kalau nggak buru-buru disingkirin.
Gavin bisa merusak rencanaku sama Mama.
Tapi bagaimana caranya menjauhkan Gavin dari Jakarta?
Sebaiknya aku isi rekening Siva yang baru kami bikin.
Jadi kalau Bella butuh untuk keperluan dirinya dan Syifa.
Gak lagi bergantung pada Reno.
Afif, Papa mau bicara sama kamu.
Ini kesempatan aku untuk menjatuhkan Bella.
Aku yakin sehabis ini semuanya akan membenci kamu, Bella.
Kok salah sih?
Kayaknya passwordnya udah bener deh.
Kalau nyoba lagi takut diblokir.
Kayaknya nggak bisa deh.
Password aja kok pakai tanggal lahir anak.
Tadi Afif mau transfer sebanyak 250 juta.
Aku tambahin nolnya jadi 2,5 miliar.
Papa sudah memutuskan untuk mengirim Reina ke Australia selama beberapa bulan.
Nanti di sana dia akan tinggal dengan saudaranya Mama.
Ya, Mama setuju, Pak, lebih baik begitu.
Biar si Rena tuh lupa sama laki-laki tukang masak itu.
Kalau Afif sendiri sih setuju dengan keputusan papa sama mama.
Kira-kira Karina berangkat kapan ya?
Papa udah pesan tiket untuk keberangkatan besok pagi.
Nanti kamu tolong anterin dia ke bandara ya.
Pokoknya aku nggak mau pergi, Pa.
Pokoknya aku gak mau pergi ke mana pun.
Pasti kalian sengaja kan ngusir aku.
Karena kalian emang gak pernah anggap aku di rumah ini.
Rena, jangan begitu sayang.
Sangat-sangat memperhatikan kamu.
Tapi tolong, kali ini kamu pergi ya.
Supaya kamu bisa melupakan si laki-laki tukang masak itu.
Mama gak setuju sama dia.
Itu semua cuma alasan Mama.
Udah biarin aja.
Biarkan dia berpikir dan menenangkan diri.
Nanti kalau kita desak dia terus, dia malah nolak.
Kayaknya ada yang kurang deh.
Kurang pedes, nggak maknyos.
Bi, Bilina.
Aduh, lagi nanggung juga.